Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat korban meninggal dunia akibat bencana tsunami di Banten dan Lampung telah mencapai 222 orang.
Hingga Minggu pukul 16 waktu Indonesia Barat, BNPB mencatat korban luka-luka sebanyak 843 orang dan korban hilang sebanyak 28 orang.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho mengatakan seluruh korban yang terdampak berada di tiga kabupaten, yaitu Pandeglang, Serang, dan Lampung Selatan.